Nenek berusia 76 tahun, warga Kecamatan Slahung, Ponorogo, Jawa Timur ini.
Menikah dengan Ali Nur Sahid, pria 29 tahun pada Jumat siang.
Pernikahan ini menarik perhatian masyarakat.
Karena beda usia kedua mempelai 47 tahun.
Meski begitu, pasangan pengantin ini tampak bahagia dan tidak canggung.
Ketika berhadapan dengan tamu.
Apalagi di saat melangsungkan prosesi akad nikah.
Sebelum memutuskan menikah,
Satu bulan lalu, mereka dipertemukan di Pasar Selahung saat sama-sama tengah berbelanja.
Cinta pada pandangan pertama, mereka langsung berkenalan.
Dan memutuskan untuk menikah tanpa berpacaran.
Kedua mempelai mengaku sudah merasa cocok satu sama lain.
Yainem sendiri sudah menikah sebelumnya.
Namun sang suami meninggal sekitar 6 bulan lalu.
Sedangkan Ali sudah bercerai dengan istrinya sejak 2 tahun lalu.
Nanging waune mboten enten kancane, ki enten kancane ngoten.
Ini ku terus kula tak nikah niku kula. Nggih. Tesih 6 bulan. 6 bulan. Tinggal. Ya, kalau.
Saya kan gini, enggak usah.
Lama-lama.
tidak usah lama lama
Namanya orang kan nggak tahu kan gitu.
Langsung aja kita cari.
Sementara Kepala KUA Slahung, Tajul Mujahidin mengaku.
Baru pertama kali ini menemui pernikahan yang selisih usia antar mempelai sangat jauh.
Baru kali ini menemui peristiwa yang fenomenal.
Artinya peristiwa pernikahan yang umurnya terpaut jauh sekali.
Hampir 40 tahun lebih.
Walaupun terpaut jauh, karena dia hanya ingin mencari kesenangan saja.
Kesenangan punya pendamping, punya teman dalam hidup, tempat curhat dan lain sebagainya.